Aliran Tukat atau Sungai Badung yang melintas di sisi Jalan Imam Bonjol Denpasar berwarna merah darah.
Peristiwa ini membuat warga yang biasa beraktivitas baik berjualan maupun memancing di areal sungai kaget.
Pasalnya, peristiwa air berubah warna menjadi merah darah ini baru pertama kali terjadi di sungai terbesar di kota Denpasar ini. Berwarna merah seperti darah. Tapi ini bukan darah.
Warga menyebut perubahan warna air ini akibat ulah pengusaha sablon nakal yang sengaja membuang limbah ke sungai secara langsung.
Biasa aja airnya, udah kelamaan memerah dia sampai saat ini ya.
Merah sekali itu airnya.
Iya, merah. Mungkin karena limbah sablon ya ini.
Buangnya dari ke sungai gitu, terganggu Mas, ikannya pada kabur, dia nggak mau makan.
Apa ya, merah.
Merah darah gitu Bu ya? Ya.
Nggak enak lah.
Indah dipandang mata, sekarang begini kan nggak enak lah gitu ya.
Mengganggu jualan di sini juga, Bu, ya?
Kalau ganggu sih enggak, cuma gimana ya, nggak enak gitu loh.
Orang yang nyantai di sini juga nggak nyaman gitu.
Pada nanya saya kenapa Bu nggak tahu, saya gitu aja.
Pasca kejadian tersebut, petugas Satpol PP Denpasar melakukan razia dan pemeriksaan terhadap sejumlah pengelola usaha sablon yang berada di kawasan pinggiran sepanjang sungai.
Nandang Risade Astika, Denpasar, Bali.